Indonesia memiliki lebih dari 50 taman nasional yang tersebar di seluruh Nusantara.
Tentu saja ini merupakan sebuah kekayaan yang kita perlu jaga dan juga kita perlu apresiasi.
Salah satu cara untuk mengapresiasinya serta melestarikannya adalah dengan menerapkan ekowisata.
Di mana di sini kelestarian lingkungan tetap terjaga, tapi juga kesejahteraan masyarakat lokal bisa ditingkatkan.
Termasuk apresiasi terhadap budayanya.
Nah, Insight kali ini berada di Jawa Timur untuk melihat bagaimana ekowisata diterapkan bersama Desi Anwar.
Dari lima sektor yang menjadi fokus program pembangunan 5 tahun ke depan.
Pariwisata merupakan sektor unggulan untuk mendukung pertumbuhan ekonomi nasional.
Didorong oleh perkembangan sektor pariwisata dalam jangka pendek hingga jangka panjang yang mengalami pertumbuhan positif.
Menurut data Kementerian Pariwisata,
Jumlah wisatawan mancanegara yang berkunjung ke Indonesia pada bulan Januari hingga Oktober 2016 mencapai 9,4 juta wisatawan.
Meski tumbuh 9,54% dibanding periode yang sama tahun 2015.
Jumlah ini masih tertinggal jauh.
Dibanding jumlah kunjungan wisatawan mancanegara ke Thailand yang mencapai 27 juta wisatawan.
Pendapatan sektor pariwisata yang semakin besar akan meningkatkan kontribusi terhadap produk domestik bruto PDB Indonesia.
Pada 2016, target kontribusi industri pariwisata terhadap PDB sebesar 11% dengan devisa yang dihasilkan sebesar 172 triliun rupiah.
Dan pada 2017.
Kementerian Pariwisata menargetkan 15 juta kunjungan wisatawan mancanegara ke Indonesia.
Dan kontribusi terhadap PDB diproyeksikan meningkat menjadi 13%.
Salah satu konsep pariwisata yang masih berpotensi untuk ditingkatkan adalah ekowisata.
Ekowisata didukung oleh keberadaan hutan dan taman nasional serta keberagaman flora fauna dalam hutan hujan tropis di Indonesia.
Ekowisata juga memiliki sejumlah keunggulan yang tidak dimiliki konsep wisata lain.
Yaitu berkontribusi dalam pelestarian alam dan budaya, serta meningkatkan partisipasi dan pendapatan masyarakat lokal.
Graviardi Kresnantyo, CNN Indonesia.
Ya, Jawa Timur memiliki banyak sekali taman nasional, tentu saja dengan keindahan alami.
Saat ini saya berada di Dusun Pandean, ini kita berada di Pantai Pandean.
Di belakang saya itu adalah Taman Nasional Baluran dan di belakangnya lagi ada Gunung Baluran.
Di situ ada savana yang sangat unik ya, seperti di Afrika.
Nah, untuk membahas kira-kira apa saja potensi yang bisa ditawarkan oleh sebuah taman nasional.
Saya sudah ditemani oleh Nurdin Raja.

Pegiat ekowisata ya, dan juga seorang dosen pariwisata dari Universitas Airlangga.
Pak Nurdin, terima kasih banyak.
terima kasih mbak desy
Telah bergabung bersama kita. Ini bagus sekali ini pantainya di sini.
Apa yang kita lihat ini, apakah kapal nelayan atau kapal yang digunakan untuk berwisata?
Karena cantik-cantik sekali kelihatannya.
Ini musim hujan sudah mulai masuk dan selalu menjadi siklus bahwa di bulan November akhir atau Desember.
Sampai March to April itu musim ikan.
Jadi akan menjadi bulan yang sibuk bagi nelayan sekitar, terutama yang ada di pesisir utara.
Dari Probolinggo, Pasuruan akan menuju ke sini karena angin dari barat itu mendatangkan ombak yang cukup mengganggu aktivitas sana.
Sehingga mereka mencari ikannya di sini dan itu menjadi suatu atraksi yang luar biasa terutama untuk tamu.
Ikannya apa apa saja biasanya?
Mayoritas tuna, kemudian apa itu nose ya, cumi ya.
Cumi, kemudian beberapa mereka rajungan dan kepiting itu adalah bagian dari biodiversitas yang mereka bisa ambil dari tangkapan laut.
Kalau Pak Nurdin melihat ya dengan kegiatan seperti ini tentu saja ada atraksi tersendiri bagi para wisatawan, khususnya mancanegara.
Ini bagaimana perkembangannya khususnya dari segi wisatanya dan juga sejauh mana perekonomian desa ini sangat terbantu dengan.
Bagian dari ekowisata di Jawa Timur.
Sebenarnya untuk ekowisata sangat signifikan sekali, Mbak Desi, bahwa pilar-pilar local empowerment itu melekat di konsep ekowisata.
Dan local empowerment itu berada di situ sebagai sebuah motor penggerak khususnya untuk masyarakat lokal.
Dan kalau kita melihat dari kacamata wisatawan, baik asing maupun lokal, mereka karena jenuh di kota besar dan dengan aktivitas rutinnya, saya kira sudah.
Menjadi teori lama bahwa mereka akan mencari sesuatu yang berbeda, kemudian menikmati local food, kemudian dan itu langsung dari laut.
Dan kebanyakan dari mereka itu membawa itu menjadi souvenir kalau kita bisa bicara bahwa ikan itu bisa kita bawa ke pulang dan mereka masak di rumah.
Jadi sebenarnya kegiatan ini sudah menjadi sebuah perputaran yang luar biasa menurut saya secara ekonomi maupun secara pengetahuan bahwa mereka punya pride terhadap desa mereka.
Dan mereka selalu bilang bahwa kalau kita rubah menjadi sebuah sedikit modern, mungkin orang tidak akan ke sini karena sudah punya yang lain gitu ya.
Tapi mungkin harus juga, kalau saya lihat kan masih ada sampah ya di sini, mungkin harus ditata lebih baik lagi ya kalau misalnya untuk apalagi kita ingin memikat para turis-turis mancanegara yang lebih kritis biasanya terhadap aspek lingkungan.
Nah, bagaimana mengembangkannya sehingga lingkungannya itu juga terjaga ya, Nurdin?
Lihat ini dari segi atraksinya itu memang harus bisa atraktif, tapi tradisionalnya juga tetap dijaga.
Kegiatan masyarakat biasanya pada waktu Jumat itu memang masyarakat nelayan tidak melaut karena hari Jumat pendek dan mereka pergi Jumatan.
Dan itu dimanfaatkan oleh teman-teman Karang Taruna di sini, khususnya yang dekat dengan Dusun Pandian ini untuk membersihkan pantai.
Jadi istilahnya Jumat bersih gitu ya.
Masih menjadi formula-formula awal untuk melibatkan masyarakat terhadap bagaimana mereka ikut menjaga sebenarnya, bukan berarti dibersihkan Jumat kemudian Sabtu dibuang gitu ya.
Tapi ini proses ya, karena prinsip yang ketiga di ekowisata adalah education.
Jadi ada konsep-konsep bagaimana knowledge itu mereka bisa dapat dan hubungannya dengan local empowerment tadi bahwa kalau nggak bersih tamu nggak datang. Itu ada kaitannya.
Sehingga mereka ada awareness yang muncul di lingkungan mereka.
Tanpa kita harus memberikan sebuah perintah atau saran atau bagaimana.
Mereka muncul di kemauan diri mereka.
Taman Nasional Baluran, terus terang saya pernah ke situ ya.
Aduh, luar biasa indahnya.
Itu seperti savana di Afrika, mungkin bisa cerita sedikit apa apa saja yang kita bisa dapatkan khusus bagi teman teman yang belum sana.
Dan bagaimana kita memanfaatkannya untuk menjadi ya bukan saja sumber peningkatan ekonomi.
Tapi supaya orang juga lebih aware terhadap apa yang kita miliki di Jawa Timur ini.
Kalau saya telah dari story yang data yang di Belanda, karena saya mencari bagaimana Baluran ini kapan meletus dan segala macam masih terbatas di Indonesia.
sudah meletus itu tahun seribu delapan ratus lima puluh
Jadi data itu masih kami gali.
Dan pada saat itu juga pemerintah Belanda memang memberikan semacam.
Pengakuan khusus bahwa Taman Nasional Baluran adalah reserve area.
Jadi kawasan terlindungi untuk itu dan dikukuhkan oleh pemerintah Republik Indonesia.
Dan kalau dari sisi biodiversitasnya luar biasa.
Mereka Baluran punya hampir 400 spesies burung.
Yang menurut saya jauh lebih mudah di antara taman nasional lain untuk memberikan pengetahuan tentang burung.
Tentang bird watching bagaimana.
Itu sebabnya mereka punya jalur bird watching trail.
Yang kedua, savana tentu saja dengan keindahannya di dua musim yang berbeda antara kemarau dan hujan.
Karena itu bisa memberikan pemahaman bagaimana pengaruh iklim mikro terhadap Taman Nasional Baluran itu sangat signifikan.
Dan kehidupannya pun berbeda.
Pada musim kemarau kita lebih mudah melihat satwa yang berputar di sana.
Sedangkan musim hujan kita bisa melihat atraksi yang berbeda dari waterboard.
Jadi semacam kegiatan burung-burung air yang seperti sandang lawe, burung tong-tong yang tingginya mungkin 80-90
Itu mereka bertebaran di savana untuk mencari kodok.
Karena adanya genangan air yang memberikan fasilitas itu.
Dan saya kira itu belum yang kawasan lain nih, yang mau trekking sampai dalam ya.
Tapi mungkin yang terkenal itu savana di Baluran.
Karena saya sendiri sudah ke sana dan malahan ada merak ya.
Ada peacock juga di situ.
Banyak bangau dan ada kerbau.
Itu banyak yang kita bisa lihat.
Dan menurut Pak Nurdin, selama ini bagaimana dikelola oleh Pemda?
Apakah sesuai dengan konsep konsep ekowisata itu sendiri?
Taman Nasional itu karena berada di bawah Kementerian Kehutanan.
Dan saya kira seluruh kawasan taman nasional di Indonesia yang jumlahnya sudah hampir 50 taman nasional.
Memiliki, kalau saya bilang secara pribadi.
Setiap kali saya ada event.
Saya bilang sudah, kita Indonesia tidak perlu bicara potensi.
Tapi bicara what's next gitu ya.
Apa yang harus kita lakukan?
Dan sebagian besar permasalahan itu ada di SDM.
Dan ini sebenarnya memang kalau kita bicara taman nasional dan ecotourism.
Ini adalah dua keping mata uang yang tidak bisa dipisahkan.
Karena di ekoturism itu ada istilah hard ecotourism itu yang murni justru di kawasan Taman Nasional.
Taman nasional itu ada sejak lama sebelum intervensi manusia.
Dan kita harus menjaga.
Kadang kalau kita menjaga sesuatu yang kita invest.
Soalnya taman tuh kesannya seolah-olah kita yang membuat.
Padahal itu secara alami sudah ada jauh sebelum kita sendiri ada di sini ya.
Jadi pemahaman terhadap ekoturism sendiri menurut saya masih perlu dimaksimalkan di Indonesia.
Karena kalau melihat dari sejarah baru masuk Indonesia istilah ecotourism.
Itu tahun 2000.
Sedangkan di Eropa sudah berkembang tahun 80.
Kita bisa melihat begitu jauh dan begitu tingginya tingkat pendidikan di Eropa terhadap lingkungan.
Itu yang membuat boosting untuk ecotourism di internasional.
Sedangkan Indonesia masih lemah di edukasi untuk lingkungan.
Baru tahun 2000 ya istilah ini.
Persisnya definisi dari ekoturism itu seperti apa dan bagaimana cara implementasinya?

Yang bertanggung jawab untuk merawatnya.
Tapi juga bagi para turis yang datang ke area itu.
Kita bisa sederhanakan wisata yang bertanggung jawab.
Sebenarnya kontennya itu adalah sebuah filosofi.
Bukan menjual alam.
Kalau menjual alam jadi wisata alam.
Walaupun idealnya wisata harus selalu bertanggung jawab.
Tanggung jawab ya.
Itu sebabnya sangat dekat dengan sustainable tourism.
Dan pilar yang
Yang paling penting di ecotourism itu ada konservasi.
Artinya tiga ini harus mengikat.
Di mana masyarakat itu kontribusi.
Kemudian penguasa atau bertanggung jawab kawasan itu menjadi bagian dari mekanisme.
Bagaimana mereka memanage itu sesuai dengan kebutuhan tamu.
Karena kalau sudah keinginan maka yang terbentuk adalah pembangunan infrastruktur yang tidak berguna.
Nanti kurang justru matching.
Merusak.
Tatanan di situ.
Jadi itu gambaran umum sebenarnya di Taman Nasional kita.
Nah, tadi ada yang menarik ya, Pak.
Masalah SDM itu.
Kira-kira ini kan sudah dari tahun 2000 sekarang 2000 hampir 2017 ya.
Kira-kira progres dari kualitas SDM yang memberikan service atau pelayanan terhadap ekoturism ini?
Apa yang masih perlu diperbaiki?
Pertama, kalau saya mengamati satu pemahaman terhadap ecotourism itu sendiri ke seluruh elemen masyarakat khususnya.
Mulai dari swasta, pemerintah, dan masyarakat.
Karena tadi ada misconception bahwa ecotourism.
Adalah wisata alam.
Artinya bagian dari ekoturism adalah wisata alam.
Tapi ini semua masalah local empowerment.
Yang kedua masalah bagaimana melihat bahwa lingkungan itu menjadi panglimanya.
Bukan uang yang jadi target.
Bukan bicara masalah kunjungan wisatawan tinggi.
Bukan bicara masalah PAD yang tinggi.
Tapi bagaimana lingkungan itu bisa menjadi media kontribusinya sebuah proses.
Sehingga dampaknya financial.
Kalau target biasanya orang langsung fokus ya terhadap sesuatu dan menghilangkan.
Itu justru melestarikan.
Jadi bagaimana menikmati sebuah makanan lokal dengan suasana yang santai seperti ini.
Bahkan dengan sebuah daun jati duduk di pinggir.
Sesuatu yang mahal.
Dan mereka bayar mahal untuk itu kepada masyarakat lokal.
Meskipun mereka harus duduk di pinggir.
Tidak di tempat yang ber-AC dan segala macam.
Nah, ini menarik ya.
Kita men-charge ya atau tiket untuk turis mancanegara itu berapa? Kalau 150.
Tapi untuk turis domestik itu menurut saya itu sangat murah ya.
Jadi ada pemahaman dari kita sendiri bahwa kurang berharga.
Padahal sekarang kalau orang ingin mencari alam.
Ingin menjadi bagian dari ekoturism.
Ini saya rasa orang Indonesia mau dan mampu untuk membayar lebih ya.
Dan menghargai sehingga taman nasional ini juga bisa terjaga.
Gimana menurut Pak Statement Mbak Desi.
Ini men-trigger sebuah pemikiran di saya yang cukup lama.
Bahwa kenyataan di lapangan sekian puluh tahun.
Sampah di Taman Nasional justru kontribusinya datang paling banyak dari masyarakat lokal.
Which is mereka bayar murah.
Jadi kalau bayar murah biasanya itu asosiasinya kurang berharga. Kurang berharga.
Sehingga tidak dihargai.
Jadi kalau saya mikirnya kalau mau ekstrim dinaikin gitu loh.
Karena gini, beberapa tamu yang saya guide ya.
Kebetulan di rumah kami berkunjung dan diskusi.
Ratusan tamu kami.
Saya selalu mengajak diskusi mereka dari perspektif sebagai seorang wisatawan atau tamu di sini.
Mereka bilang dengan harga.
Nilai itu sebenarnya tidak ada masalah dengan nilai rupiah yang dia bayarkan ke kawasan konservasi.
Permasalahannya adalah bagaimana kontribusi itu real muncul di sini.
Sedangkan masyarakat lokal yang dia tahu membuang sampah langsung justru lebih murah.
Ini bukan masalah iri, tapi masalah bagaimana kita mendidik pengunjung.
Kalau kita bicara ekoturisme.
Ini kita bicara mengenai pengunjung ya.
Seharusnya ekoturism ini kan bukan untuk pengunjung yang siapa siapa.
Tapi juga mereka yang mencintai lingkungan.
Berarti kegiatan yang diperbolehkan juga ada batas batasnya.
Idealnya untuk ekoturism itu dari segi kegiatan apa apa saja, Nurdin? Kita.
Kita bicara ecotourism, kalau kita bicara taman nasional atau sebuah kawasan konservasi katakanlah.
Yang mungkin grade-nya tidak terlalu strict.
Satu, masalah tracking.
Ada jalur-jalur yang memang diperuntukkan dan dibatasi untuk jumlah wisatawan yang lewat di situ.
Dan kemudian di jalur itu disediakan seorang pemandu atau interpreter kalau bisa bicara.
Co-interpreter itu bicara masalah konten dari kepemanduannya.
Sehingga ada knowledge yang diberikan.
Itu sebenarnya price yang dibayar mahal sebenarnya untuk sebuah proses ecotourism.
Kalau kita batasi sebuah kawasan, logikanya maka orang akan mengantri untuk masuk sebuah kawasan.
Akhirnya akan teratur.
Tidak ada tekanan massal di sebuah kawasan.
Itu pasti ke sana logikanya.
Dan juga mungkin dengan meningkatkan value atau nilai.
Tapi akan membantu dalam konservasi.
Sehingga tidak cepat rusak.
Nah, ini biasanya kalau tourism, mass tourism itu akhirnya yang ada adalah ya sampahnya bertumpuk dan lain sebagainya.
Bagaimana Anda sendiri melihat upaya pemerintah dalam mengelola Taman Nasional ini sebagai area ekoturism?
Apa apa saja yang masih perlu diperbaiki tadi selain SDM?
Menurut saya dari seluruh kawasan Taman Nasional, khususnya Baluran.
Karena pengalaman saya selama 13 tahun.
Ada kemajuan dalam proses ini beberapa tahun terakhir.
Salah satunya signboard.
Mereka sudah pasang gitu.
Kemudian mereka atur kawasan khususnya untuk savana.
Karena wisatawan lokal ini justru beberapa kali, beberapa tahun yang lalu itu masuk bawa motor di savana.
Padahal itu kawasan yang menurut saya strict untuk kendaraan bermotor.
Jadi mereka pasang.
Pasang apa namanya sebuah barricade.
Tapi saya kira apa pun yang dilakukan Taman Nasional ke depan ini akan menjadi sedikit lambat.
Jika tidak diikuti oleh teman-teman dari Kementerian Pendidikan dan Kementerian Pariwisata.
Karena apa? Kalau kita ngomong ecotourism,
Ada tiga kementerian yang terlibat di situ sebenarnya.
Dan masing-masing kementerian memiliki kepentingan sendiri-sendiri.
Mungkin kalau kehutanan maunya konservasi.
Kalau bisa tidak ada orang yang masuk.
Tapi kalau tourism kan tentu.
Wah, ini jumlah.
Wisatawan, PAD, dan mungkin tempat penginapan.
Nah, ini juga ke depannya idealnya bagaimana direncanakan sehingga seluruh komponen ini bisa berjalan.
Jadi dari aspek ini untuk pendidikan, tapi juga konservasi dan juga pemasukan bagi masyarakat lokal.
Mereka harus merasakan dari segi ekonomi.
Kalau menurut saya masing-masing punya role yang menurut saya berkaitan.
Kalau kita ngomong Kementerian Pendidikan.
Pengetahuan tentang kecintaan terhadap lingkungan itu harus ditumbuhkan mulai dini.
Karena ada tidak selama setahu saya tidak ada mata pelajaran yang memberikan kita memang knowledge tentang itu.
Adanya biologi, itu berbeda sekali.
Yang kedua, kalau dari sisi Kementerian Pariwisata, tentu saja kita bisa masuk ke desa-desa wisata.
Seperti desa Wonorejo ini.
Mereka masuk dari penyuluhan bahwa ini ada kontribusi.
Kalau masuk ke Baluran.
Saya kira edukasi-edukasi seperti ini akan memberikan sebuah komunikasi yang baik antar ini.
Yang ketiga, Kementerian Kehutanan memperbaiki signboard, fasilitas yang terkait dengan kebutuhan, bukan keinginan.
Kebutuhan untuk wisatawan misalnya jalur trek yang jelas.
Kemudian semacam aturan main yang juga tata tertib.
Karena itu harus mengedukasi wisatawan.
Dan tiga peran ini menurut saya kalau dijalankan bagus.
Saya kira luar biasa Indonesia.
Kita berapa persen dari
Tiga komponen itu yang sudah.
Sudah dilakukan lah.
saya kira masih
Apalagi Anda sudah 13 tahun di sini.
Ada kemajuan tapi masih.
Kita harus memaksimalkan komunikasi antara tiga kementerian ini.
Karena kebetulan saya sendiri membantu teman-teman kementerian sebagai narasumber di beberapa daerah di Indonesia.
Masih condong terhadap mass tourism.
Kalau boleh saya analisa sebagai seorang akademisi.
Dan itu adalah gray area.
Tapi larinya ke mass tourism.
Gak nyambung ya.
Padahal justru yang kita inginkan adalah quality ya.
Tapi kebanyakan wisatawan yang datang sini terus terang kan masih wisatawan domestik ya.
Nah, bagaimana sekarang upaya mendidik wisatawan domestik dan juga yang memberikan pelayanan terhadap wisatawan domestik itu justru untuk memiliki tanggung jawab itu sendiri lebih tinggi.
Bukan kita ke tempat seperti tempat turis yang lain.
tujuan wisata yang lain.
Tapi alam loh ini.
Ada beberapa hal yang saya selalu gunakan untuk memberikan motivasi kepada teman-teman kelompok sadar wisata atau desa wisata.
Bahwa pada saat tamu datang Nusantara maupun mancanegara, bikin sebuah konsep atau aturan main semacam perdes.
Mungkin ya peraturan desa.
Tapi mungkin jauh lebih ringan.
misalnya tata tertib nih
Misalnya tata tertib nih selama berkunjung di desa.
Kemudian cara berpakaian.
Kadang-kadang pariwisata sangat di reject di beberapa tempat karena dianggap seperti kebanyakan mungkin masalah baju yang tidak sopan.
Saya kira ini bisa diletakkan di depan.
So, karena kita sebagai tuan rumah, maka kita bilang ke mereka bahwa rule of the game-nya seperti ini.
Dan mereka akan sangat sebenarnya pada dasarnya mereka sungkan.
Mereka pada dasarnya juga menanyakan.
Itu akan mereka tanyakan.
Meskipun dari Jakarta, teman-teman dari
Dan mereka biasanya sangat sensitif ya terhadap kepentingan kebudayaan lokal.
Tapi pertanyaan saya justru untuk turis domestik itu sendiri.
Yang mungkin datang ya bayar murah.
Anggap tidak terlalu menghargai.
Membawa kebiasaan-kebiasaan buruknya seperti yang merokok misalnya. Ini kan.
Ini kan sering kita lihat.
Atau membuang sampah sehingga gunung itu atau tempat tempat itu penuh dengan botol.
Ini bagaimana untuk mendidik?
Karena jumlahnya mereka juga jauh lebih banyak daripada turis mancanegara. Ya, data.
Data yang menunjukkan di teman-teman Taman Nasional.
Ada beberapa taman nasional sudah memberikan sebuah aturan main.
Bahwa mereka masuk dengan membawa.
Khususnya ini Nusantara ya.
Membawa masuk sejumlah makanan.
Mereka harus mencatat semua dan mereka harus bawa keluar itu sampah sesuai dengan itu.
Mungkin itu adalah salah satu.
Salah satu sementara ini memang terbaik.
Karena kadang-kadang kita harus memberikan sebuah edukasi melalui proses.
Kalau saya bilang pemaksaan.
Karena kalau tidak mereka akan kena denda satu bungkus permen itu 100 ribu.
Iya, mungkin ini harus diterapkan. Harus diterapkan.
Penyakit ya, biasanya datang kemudian makan, buang sampah.
Harusnya mereka bawa kantong plastik untuk bawa sampahnya.
Atau mekanisme insentif, Mbak Desi.
Artinya di ekoturism itu kita tidak mengenal reward tapi insentif.
Artinya ada proses achievement seorang pelaku wisata atau wisatawan.
Untuk membantu kawasan mereka.
Misalnya kalau dia bawa tempat sampah nih misalnya.
Dia pulang akan ditimbang dan mungkin ada reward. Reward.
Sorry, insentif berupa stiker mungkin atau gantungan kunci.
Semacam apresiasi terhadap mereka untuk berkontribusi terhadap sampah.
Saya kira wisatawan lokal harus dilibatkan untuk proses itu.
Iya, terima kasih banyak, Pak Nur.

Memiliki begitu banyak ya taman wisata nasional.
Nah, ini bukan saja ya potensi untuk meningkatkan perekonomian lokal.
Pemasukan dan lain sebagainya.
Tapi justru mengingatkan kita kepada kekayaan alam yang kita miliki.
Nah, tujuan akhirnya itu sebenarnya untuk menjaga kelestariannya.
Karena kalau kita tidak menjaga, semua yang lain-lain juga pasti akan jauh berkurang ya.
Orang tidak akan tertarik lagi.
Sekali lagi terima kasih.
Dan ternyata.
Bukan saja alam atau taman nasional yang bisa dijadikan bagian dari ekowisata.
Kampung-kampung tradisional pun bisa menjadi daya tarik yang sangat unik.
Nah, setelah ini kita akan melihat salah satu desa tertua di Banyuwangi.
Yang bisa menjadi bagian dari ekowisata.
Geliat pariwisata Banyuwangi tak hanya menjadi penggerak roda ekonomi kabupaten di ujung timur Pulau Jawa ini.
Pariwisata sebagai sektor unggulan juga berkontribusi menciptakan kebanggaan masyarakat akan keindahan alam dan warisan seni budayanya.
Destinasi wisata baru pun terus bermunculan di Banyuwangi.
Salah satunya di Kampung Temenggungan yang terletak di jantung kota.
Sebagai kampung tertua dan bersejarah, Temenggungan juga merupakan pusat dari beragam kegiatan seni budaya.
Dari musik tradisional, tarian, hingga membatik.
Ya, kini saya sedang berada di Kawitan, yaitu Kampung Wisata Temenggungan.
Dan konon Kampung Temenggungan ini merupakan salah satu kampung yang tertua di Kabupaten Banyuwangi.
Dan sejak tahun 2015 menjadi kampung wisata.
Ya, saya ditemani oleh Bahtiar dan Hendra.
Bahtiar adalah seorang pegiat ekowisata.
bahtiar adalah seorang pegiat ekowisata
Kampung ini.
mengurus kampung ini
mengurusi kampung mbak
Kampung, tapi orang pendatang dari Malang. Dan.
Hendra merupakan salah seorang warga ya di sini.
Dan juga katanya yang memimpin dan menggerakkan anak-anak muda untuk jauh lebih semangat.
Ini memberikan atraksi kesenian.
Ini salah satu yang kita bisa saksikan di belakang.
Ini adik-adik ini siapa saja?
Hendra di belakang.
Ini ada Banyuwangi Putra Junior.
Dan juga ada Banyuwangi Putra.
Masih muda-muda ya mereka?
Masih anak-anak yang usianya kelas 1 SD sampai yang SMP.
Nah, ini semua Hendra yang bina ya?
Kita ingin tahu sedikit ya mengenai sejarah dari Kampung Temenggungan ini.
Yang katanya salah satu atau bahkan yang tertua ya.
Mungkin Bahtiar bisa cerita sedikit sejarahnya kalau kita bicara mengenai tertua itu persisnya sejak tahun berapa.
Dan bagaimana perkembangannya sampai sekarang?
Jadi Kampung Temenggungan ini.
Kampung Temenggungan ya, sebetulnya namanya Kampung Temenggungan.
Kampung Tumenggungan ini berdiri tahun
Ya, jadi bersamaan dengan pindahnya pusat pemerintahan.
Dulu dari Muncar, Pulau Pangpang, kira-kira 1 jam dari sini.
Dipindahkanlah setelah Kerajaan Blambangan kalah.
Dipindahkanlah pusat pemerintahan di wilayah kota.
Dulu ini hutan, namanya hutan Tirtogondo.
Nah, kemudian dibangunlah pendopo.
Jadi pendopo itu juga bangunan, salah satu bangunan pertama bersama kampung ini.
Penunjang dari aktivitas pemerintahan.
Nah, waktu itu pada abad ke-18 berapa jumlah warga atau populasi yang tinggal di sini?

Cuman intinya kalau referensinya itu tadi.
Awal oleh Bupati, namanya Mas Alit panggilannya Bupati itu.
Itu yang pertama kali membuka di wilayah Banyuwangi Kota.
Hutan dibuka jadi kota.
Dimulai dari pendopo dan kampung penunjangnya.
Termasuk di sini juga sumber air.
Di sini ada namanya Sumur Sri Tanjung.
Banyuwangi itu kan artinya air yang harum.
Nah, itu konon.
Konon legendanya berasal dari air di sumur yang ada di kampung ini.
Sampai hari ini masih ada, namanya Sumur Sri Tanjung.
Itu yang kisahnya, kisah legendanya.
Ada kisah Sri Tanjung dan Sidopekso.
Nah, sumur itulah bagian dari kisah itu.
Yang akhirnya dinamakan.
Dulu konon seperti itu ceritanya.
Luar biasa menarik sekali.
Dan memiliki sejarah yang unik juga.
Nah, apalagi ini berkaitan dengan mungkin sejarah yang dianggap agak kelam ya.
Bisa sedikit cerita, Bahtiar?
Ini menarik juga bagi kita yang perlu ya.
Belajar mengenai sejarah di.
Jadi dari dulu di kampung ini memang pusatnya kesenian.
Ya kemungkinan mulai tahun 1774 itu.
Begitu ada pemerintahan di sini.
Kesenian pun juga mungkin sudah didatangkan di sini.
Sudah dihidupkan di sini.
Sampai kesenian ini berkembang tahun 50-an, tahun 60-an itu.
Pusat kesenian di Banyuwangi.
Contoh-contoh keseniannya apa saja?
Macam-macam. Mulai kalau yang asli Banyuwangi itu ada kesenian gamelan Banyuwangi.
Ada, ya ini beda dengan gamelan Jawa dengan gamelan Bali berbeda.
Tapi kemudian di sini dikembangkan dengan cara seperti orang sini.
Kemudian ada musik patrol. Nah, ini yang dimainkan teman-teman itu musik patrol.
Itu dari bambu, itu kayaknya pengaruh dari Madura kayak gitu.
Dan instrumen-instrumen itu dibuat di kampung ini atau?
Macam-macam. Kalau yang ini semua di kampung ini.
Cuman memang di sini di Banyuwangi banyak alat musik yang seperti ini.
Oke, jadi keunikannya kesenian khususnya musik. Nah,
Ya, musik tari, banyak macam-macam di sini.
Musik, tari, batik, macam-macam di sini.
Tapi yang membuat ada aspek sejarahnya menarik.
Ini berkaitan dengan kesenian itu juga.
Musik dan tari mungkin. Masalahnya dulu di situ.
Oke, bisa cerita ini.
Jadi akhirnya tahun 65 itu mungkin kita pernah tahu lagu Genjer Genjer.
Genjer-genjer itu diciptakan oleh orang di kampung ini.
Lagu itu diciptakan tahun 42, jadi sebetulnya nggak ada hubungannya.
Tahun 65 akhirnya waktu Cuman interpretasinya beda.
Ya, mungkin seperti itu.
Simpatik terhadap.
Mungkin seperti itu.
Nah, akhirnya kesenian, se-Banyuwangi kesenian sempat dilarang.

Tapi apa yang terjadi pada tahun 65 itu?
Sehingga istilahnya genjer-genjer ini menjadi top dan akhirnya ya terjadilah.
Kemungkinan memang saat itu lagu Genjer-Genjer demikian populer ya.
Dan akhirnya mungkin sering dipakai untuk kegiatan-kegiatan di partai, mungkin seperti itu.
Sehingga akhirnya begitu tahun 65 ada ke apa namanya G30S itu.
Semua aktivitas kesenian di Banyuwangi.
Termasuk terutama ya, terutama di Ketemenggungan dilarang.
Nah, kenapa ya waktu itu dianggap bahwa ini merupakan ya bagian dari kampung yang merah lah istilahnya.
Ya mungkin karena itu tadi.
Karena di sini banyak seniman-seniman yang sering memainkan lagu-lagu.
Padahal tidak ada hubungannya dengan kegiatan politik atau?
Kalau di sini murni seniman ya sebetulnya.
Murni seniman, cuman ya itu tadi.
Akhirnya jadi korban.
bahkan setelah tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima
Ya nyuwun sewu, mungkin KTP orang di kampung ini bisa dikatakan sulit untuk mencari kerja.
Sulit untuk dipakai apa-apa itu.
Nggak laku ya.
Hendra ini pernah merasakan itu atau paling tidak dari keluarga, orang tua dan lain sebagainya?
Ada memori mengenai saat itu?
Belum ada.
Jadi pada Keluarga.
Ada cerita-cerita bahwa dulu KTP-nya dianggap inilah ya.
Tadi tidak laku, sulit mendapatkan pekerjaan, mungkin agak diasingkan.
Kan biasanya kan dulu dianggap lingkungan tidak bersih begitu.
Kalau dari keluarga mungkin tidak banyak bicara.
Untuk orang-orang sini kita mau membicarakan tentang hal itu adalah hal yang tabu.
Kita takut untuk mau berbicara seperti ini, kita takut.
Jadi trauma ya.
Ada trauma-trauma yang sangat mendalam buat kita.
Nah, Bahtiar, ini selama berapa tahun?
Jadi musik itu sudah dilarang atau bagaimana?
sekitar tahun kalau gak salah sekitar tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh enam atau seribu sembilan ratus tujuh puluh tujuh
Di situlah kesenian dimulai lagi.
Jadi selama 10 tahun tidak boleh?
Tidak boleh dan tidak berani.
Mungkin tidak berani mungkin.
Lebih banyak awalnya tidak boleh, kemudian tidak berani.
Nah, tahun 77 itu ada almarhum namanya Mbah Kacung Tarmat itu.
Beliau kebetulan pensiunan tentara ya.
Pensiunan tentara yang sudah pensiun.
Akhirnya mengembangkan kesenian di sini karena beliau tentara.
Mungkin akhirnya lebih mudah di situ.
Nah, sampai hari ini.
Takut ditangkap lagi mungkin. Nah,
Sampai hari ini akhirnya namanya itu dulu dibentuk namanya Banyuwangi Putra.
Banyuwangi Putra sampai hari ini masih eksis.
Nah, teman-teman di sini ini semua tergabung dalam Banyuwangi Putra.
Ini sudah generasi keempat ya, generasi keempat.
Jadi selama 10 tahun itu walaupun tidak ada musik, tidak boleh, tapi tidak mematikan semangat.
Karena ini kelihatannya sudah mendarah daging.
Gimana Hendra, semua keluarga itu bisa memainkan instrumen atau
Kalau untuk kesenian semuanya bisa.
Jadi mulai dari seni membatik, seni untuk musik.
Ini dari kecil ya?
Ini diajarkan di sekolah atau bagaimana cara?
Tanpa diajarkan kita otodidak setiap hari karena kita melihat, kita juga belajar.
Jadi kita sudah terbiasa dengan hal-hal seperti itu untuk berkesenian.
Dan ini walaupun sekarang kan generasi, apalagi generasi milenial ya lebih suka main HP, main gadget, mungkin main games.
Kesenian masih tetap, masih terus berjalan.
Tetap kita masih ada jadwal latihan untuk seni tradisional, walaupun kita tidak meninggalkan gadgetnya untuk.
Bahtiar, sejak tahun 2015 katanya ini kan menjadi kampung wisata.
Yang bersejarah lah di sini kita juga lihat ada turis ya, baik dari lokal maupun mancanegara.
Nah, ini idenya itu dan keterlibatan Anda ini sebagai pegiat ekowisata itu bagaimana? Ya.
Jadi 2015 bulan Oktober itu pertama kali kami, saya dan komunitas, kami punya komunitas namanya komunitas Hidora.
Hidora itu Hiduplah Indonesia Raya.
Ya, hiduplah Indonesia Raya.
Kami memang ini komunitas ya, bukan lembaga, bukan LSM.
Bukan yayasan, ini komunitas, organisasi tanpa bentuk lah, kira-kira kayak gitulah.
Tapi ininya di mana?
Kok orang Malang bisa ke Banyuwangi waktu itu?
Kebetulan kami punya usaha rumah makan di sini, sehingga akhirnya kami ya namanya kita tinggal di sini ya kita jalan-jalan ke mana-mana.
Nah, salah satunya ketika kita ketemu dengan kampung ini, ada seorang kawan yang menceritakan pada kami, ada kampung di tengah kota yang keseniannya bagus.
Datanglah kami ke sini dan ternyata luar biasa.
Begitu kami datang, kami waktu itu lihat anak-anak kecil main main musik gamelan waktu itu, wah, kita langsung jatuh cinta, wah, ini luar biasa.
Terus kita jalan lagi ke kampung ini, masuk ke gang-gang. Di sini banyak gang-gang kecil, di situ banyak rumah-rumah kuno.
Jadi rumah-rumah yang mungkin usianya 100 tahun, lebih dari 100 tahun, di sini masih ada di gang-gang sempit-sempit, di gang-gang kecil.
Nah, kita melihat, loh, ini potensi pariwisata internasional nih, posisinya di tengah kota.
Nah, kemudian dari situlah kami akhirnya ngomong dengan pihak kelurahan.
Kemudian dengan anak-anak muda di sini, dan kita bareng-bareng kita mencoba untuk menggerakkan, ayo ini potensi yang sudah ada ini bagaimana satu bisa meningkatkan kesejahteraannya masyarakat.
Yang kedua, bagaimana apa yang ada di sini ini bisa menjadi sebuah kebanggaan bagi warga di kampung ini, terutama terkait dengan dulu warga di sini pernah punya satu sejarah.
Trauma sejarah.
Fase yang trauma dan kita mencoba untuk mengembalikan bahwa ayo kita bangga dengan kampung kita sendiri dengan berbagai
berbagai potensi yang ada di sini itulah kita mulai tahun dua ribu lima belas
Ada hal yang menarik, ini kan dalam ranah ya ekowisata.
Ekowisata itu kan salah satu istilahnya wisata yang bertanggung jawab.
Tapi juga kesejahteraan masyarakat lokalnya kan tetap terjaga.
Nah, selama satu tahun ini, Hendra, apa saja perubahan yang dirasakan sejak kampung ini dijadikan kampung wisata?
Saya lihat juga banyak turis yang datang ke sini mendengarkan musik.
Apa kira-kira benefit ataupun kebaikan yang dirasakan?
Perkembangan kita satu tahun ini ya mulai ada peningkatan di segi ekonomi.
Yang dulunya warga berjualan hanya sebatas cukup untuk satu hari.
Dapat pemasukan lebih dari para wisatawan-wisatawan yang datang sini.
Karena di sini banyak wisatawan yang belajar.
Entah belajar membatik, entah belajar seni musik.
Bahkan pernah belajar tari dan pencak silat di sini.
Jadi bisa ya ambil kursus-kursus itu sekarang.
Bahtiar, Anda sendiri melihat minat wisatawan satu tahun terakhir ini rata-rata dari mana yang datang?
Jadi gini, Mbak.
Jadi kita mulai awal itu yang ada di pikiran kita adalah.
Ini wisata internasional di sini.
Yang kedua juga kami yakin kalau wisatawan internasional masuk ke sini.
Insya Allah yang lokal pun akan datang juga ke sini.
Dan itu akhirnya mulai awal kemasan promosi kita, walaupun dengan alat yang sederhana.
Nah, ini bagaimana?
Ya mungkin bagi orang Indonesia ya kampung ya namanya juga sudah terbiasa, tidak ada uniknya.
Tapi setelah melihat wisatawan internasional kan biasanya mereka, wow, ini sesuatu yang berbeda.
Dengan pertunjukan yang tidak mereka biasa lah miliki. Jadi.
Apa kemasannya, cara marketingnya?
Jadi intinya gini, sebetulnya kami tidak banyak melakukan marketing yang ruwet-ruwet ya.
Kami hanya mendokumentasikan potensi yang ada.
Kita dokumentasikan pakai video, pakai HP lah, pakai mungkin kadang kalau lagi lumayan ya pakai kamera SLR.
Di upload semua.
Nah, itu kita upload di sosial media, di YouTube, di Facebook, itu aja sebetulnya.
Ada website sendiri?
Sedang kita bikin namanya kawitan.info. Itu sedang proses, sudah tayang, cuman masih belum lengkap isinya.
Jumlah kakak yang ada di kampung ini sekarang berapa kira-kira?
Itu ada perubahan nggak? Maksudnya semakin lama semakin bertambah atau biasanya kan kalau anak muda mereka maunya pindah ya, tidak mau lagi tinggal di kampung halaman.
Kalau warga sini kebanyakan tetap.
Kita masih tetap setia dengan kampung Temenggungan.
Bahtiar, dari segi potensi ekowisata ke depannya bagaimana?
Akan dikembangkan seperti apa?
Ya, jadi Karena kalau terlalu banyak turis kan juga pasti ada dampak-dampak yang mungkin harus diperhatikan. Jadi kalau yang kita
Yang kita kembangkan di sini, kita konsepnya adalah yang ini tema ya, tema ekowisata di sini, temanya adalah live as local people.
Hidup dan tinggal seperti masyarakat lokal.
Jadi sini ada homestay-nya juga.
Ada, walaupun belum banyak ya, kita sudah memulai beberapa homestay.
Dan tema besar kita adalah live as local people, tinggal hidup seperti masyarakat lokal.
Artinya kita tidak melakukan perubahan-perubahan yang terlalu banyak pada misalkan homestay.
Homestay ya rumahnya masyarakat seperti ini. Makannya itu. Tamunya yang menyesuaikan bahwa ini ada sesuatu yang menarik untuk belajar.
Tinggal di sebuah tempat yang mungkin jauh dari negaranya, kemudian dengan makanan lokalnya, dengan kamar mandi lokalnya.
Kemudian apa ya, mungkin dengan kondisi rumah yang tidak terlalu bagus.
Ya mungkin justru itu yang mereka cari kan, keunikan itu.
Kalau mau yang serba seperti biasa ya bisa tinggal hotel di kota ya. hotel,
Dan ada tamu-tamu kita yang sampai akhirnya 2 bulan di sini.
Jadi dari kita tamu kita dari Mesir ya, rencana cuma 3-4 hari sampai 2 bulan. 2 bulan
Nah, ini kalau dampak dari segi.
Aspek gaulnya ya, Hendra, ini anak-anak di sini kan mungkin bagaimana bisa lebih bisa bahasa Inggris misalnya, lebih terbiasa dengan tamu asing.
Awalnya kita hanya tahu bahasa Inggris, sampai sekarang sudah mulai keinginan untuk belajar sangat tinggi.
Jadi walaupun hanya sebatas membaca, kalau ada tamu turis kita mencoba untuk memberanikan diri berbicara.
Kita sudah mulai ada.
Terus kegiatannya buat anak anak muda di sini apa apa saja selain main musik tadi?
Di sini ya kalau mulai dari pulang sekolah, kalau untuk yang adik-adik ini walaupun sambil bermain musik kadang juga belajar membatik.
Bahkan ada yang latihan silat di sini.
Silat juga ya?
Ada juga di sini.
Ada kesenian silat asli dari sini, Mbak.
Bahtiar, saya lihat ini menarik ya.
Karena kadang apalagi dengan.
Era modernisasi ini ada gadget, ada begitu banyak hal-hal yang bisa mengalihkan lah dari budaya itu.
Kadang-kadang kan tradisi dianggap aduh kuno, bosen gitu.
Ini tetap hidup ya.
Ya, itu saya rasa perannya senior-senior di sini.
Jadi sesepuh-sesepuh, kemudian istilahnya kawan-kawan yang memang menyadari bahwa ini adalah sesuatu, ini harta ya.
Apalagi yang dimiliki oleh Temenggungan kalau bukan seni dan budaya.
Nah, inilah yang menjadi semangatnya teman-teman di sini.
Dan akhirnya menular.
Karena yang tua-tua, yang dewasa-dewasa mereka aktif memainkan, mereka aktif berlatih.
Yang muda-muda ini.
Apa ikut gitu Iya, biasanya mereka justru yang muda nggak terlalu tertarik lagi.
Mereka menganggap ya itu bukan peran kita lah.
Tapi ini anak anak semua ini tampaknya begitu tertarik dan mau ya meneruskan ya kesenian itu sendiri.
Bahtiar, yang saya tertarik, kenapa kok bisa ya kampung ini tadi?
Katanya rumahnya juga masih sama, arsitekturnya, jalan-jalan ganggangnya itu.
Kenapa bisa terawat ini menurut perspektif Anda?
Antara terawat dan tidak ada program untuk dikembangkan mungkin antara itu ya.
Jadi artinya karena memang ya kondisi pasca 65 ini, kampung ini nggak terlalu banyak mendapatkan program-program dari pihak lain ya.
Justru diselamatkan ya dari.
Masih banyak, Mbak. Di sini rumah-rumah tua, ada rumahnya Bupati kelima ya.
Rumah Bupati kelima Pringgokusumo namanya.
Itu ada di dalam gang, itu rumahnya mungkin 200 tahunan lah umurnya.
Ya sayangnya kondisinya memang kurang terawat ya, tapi masih ada barangnya.
Nah, ini sekarang ke depannya ya rumah-rumah tua ini kan sudah jadi saksi sejarah lah istilahnya.
Dan juga salah satu daya tarik ya.
Bagi orang yang datang ke sini.
Bagaimana upaya untuk melestarikan supaya ya jangan nanti dibangun ruko atau gedung-gedung yang tidak terlalu enak.
Nah, itu tadi artinya dengan harapan kami ya, dengan berkembangnya kegiatan wisata di sini.
Akhirnya kalau kita ada kunjungan tamu-tamu ke rumah-rumah kuno ini, yang punya rumah pun kebagian rezeki di situ.
Sehingga harapan kita dengan kondisi seperti itu.
Akhirnya orang merasa bahwa oh iya ya, kalau saya mempertahankan.
Rumah saya yang kuno ini, saya mempertahankan kesenian.
Saya akan mendapatkan rezeki lebih juga di sini karena menjadi destinasi wisata.
Nah, ditambah lagi kondisi ini kami disupport oleh kami punya jaringan namanya Jaringan Kampung Nusantara.
Jaringan Kampung Nusantara ini sebuah jaringan jejaring antar kampung.
Antar kampung yang mereka mengembangkan potensi lokalnya dan rata-rata mereka swadaya.
Dan itu kebetulan dideklarasikan di kampung ini.
Itu pada bulan Januari kemarin.
Kami bikin namanya Festival Kampung Temenggungan.
Dihadiri mungkin ada dari 13 negara.
Kemudian juga dari mungkin sekitar 20 kampung-kampung lain di Nusantara.
Dan waktu itu muncul ide, ayo kita deklarasikan jaringan Kampung Nusantara.
Nah, ini kami saling support di situ.
Ini ada sponsornya?
Nggak ada, kita semua swadaya.
Jadi dukungan dari mana saja khususnya?
Dukungan dana dan finansial.
Kalau dana lebih banyak warga patungan.
Tapi yang membuat ada ciri-ciri khas atau kriteria tertentu untuk masuk ke dalam jaringan Kampung Nusantara.
Nggak ada, Mbak.
Jadi istilahnya ya intinya di mana itu adalah kampung yang memang tumbuh dari bawah, dari masyarakat.
Bukan sebuah setting dari pemerintah atau apa, tapi muncul dari masyarakat.
Ya, keswadayaan ini walaupun dari perkembangannya pasti nanti akan ada support dari pemerintah.
Memang harus muncul dari.
Dari masyarakatnya sendiri.
Sebenarnya tujuan besarnya apa sih?
Misalnya 5, 10, 15 tahun dari sekarang apa yang ingin Di sini?
Di sini khususnya.
Atau di kampung kampung itu sendiri?
Jadi intinya gini.
Ketika masyarakat itu mengenal dan mencintai potensi mereka sendiri.
Kadang-kadang masyarakat kadang-kadang tidak merasa potensi yang mereka miliki istimewa.
Contoh misalkan Mas Hendra ini.
Dia pandai pencak silat.
Dulu dia tidak pernah berpikir bahwa pencak silat ini sesuatu yang menarik gitu ya.
Mungkin dianggap biasa.
Nah, tapi ketika kita tampilkan di depan wisatawan, ternyata wisatawan tertarik.
Sampai kita punya, pernah kita punya namanya paket itu belajar pencak silat, belajar batik, belajar musik tradisional selama seminggu.
Di akhir paket itu kita pentas bersama antara tamu-tamu dan warga, itu pentas bersama.
Ini jadi paket-paket wisata yang berisi inilah budaya di situ, tapi juga lebih mengenal ya kehidupan kampung.
Artinya Live as Local People ini satu, kita tidak butuh biaya banyak karena tidak merubah apa-apa.
Yang kedua itu tadi PR kita adalah bagaimana masyarakat itu mengenal potensinya, mencintai potensinya, dan mereka bangga.
Ketika mereka bangga, mereka sendiri yang akan mempromosikan itu.
Mas Hendra kalau habis ada tamu gini, wah, blasting di sosial media.
Udah ada tamu di sini.
Tapi Hendra bangga ya?
Sangat bangga sekali.
Kira kira cita cita Hendra untuk kampung ini 5, 10, 15 tahun dari sekarang inginnya seperti apa bentuknya?
Buat kampung, kalau saya sendiri pengennya kita tetap seperti apa adanya.
Kita seperti ini, untuk yang lebih kita serahkan kepada Tuhan aja.
Apa adanya tapi rezekinya banyak ya.
Dan ini ya, tamunya juga semakin banyak.
Dan yang kedua, kita juga melihat bahwa kita melihat tamu.
Jadi kita sering kali diskusi kami ya dengan kawan-kawan di warga sini.
Jangan pernah melihat tamu itu sebagai ATM.
Jangan melihat tamu itu sebagai apa namanya orang yang bisa kita ambil duitnya, kita poroti duitnya.
Lihatlah tamu itu sebagai kawan, sebagai saudara, sebagai orang yang akan ikut mempromosikan kampung kita.
Sehingga ketika ada wisatawan, di kepala kita yang muncul bukan oh wisatawan.
Berarti duit, tapi wisatawan ini berarti kawan, ini saudara.
Kita tidak tahu, siapa tahu ada wisatawan datang ke sini, mungkin duitnya nggak banyak, tapi dia akan mengabarkan kampung ini ke negara lain.
Dan itu yang menjadi sebuah penekanan bagaimana supaya tidak salah dalam mengelola pariwisata.
Karena sering kali terjadi pariwisata dikelola dengan cara yang salah, melihat wisatawan sebagai ATM.
Juga akhirnya lingkungannya juga rusak, tidak terjaga, dan justru malahan wisatawannya tidak ingin kembali.
Terima kasih banyak, Bahtiar.
Luar biasa ya pekerjaan yang Anda lakukan ini.
Dan juga Hendra dan teman-teman di sini masih muda-muda tapi semangat dan spiritnya masih tetap cinta kampung.
Ini sesuatu yang kita di Indonesia perlu jaga ya terus menerus.
Jangan sampai hilang, kita tidak punya identitas diri.
Senang sekali melihat kebanggaan ya terhadap kekayaan yang kita miliki lagi.
Insight dan yang luar biasa ya pengalaman kita karena Indonesia bukan saja kaya dengan alam, dengan taman nasional.
Tapi juga terlihat kaya dengan budaya tradisi.
Dan kalau kita bisa kelola dengan baik, apalagi dibungkus dalam suatu paket ekowisata.
Hal ini bisa diapresiasi bagi bukan saja kita sendiri, tapi teman-teman kita dari mancanegara yang akan datang dan juga ikut mengapresiasi.
Apa yang kita miliki sehingga Indonesia juga semakin lama lebih terkenal ya di seluruh dunia untuk hal-hal yang baik.
Demikian insight kali ini.
Jangan lupa ikuti Insight besok bersama saya Desi Anwar.